Perubahan dari masa ke masa.
Tak membuat semangat kami padam dalam menghadapi gejolak perekonomian.
Sebagai bank sentral di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Guna mencapai dan memelihara kestabilan sistem keuangan.
Tugas dari Bank Indonesia cukup berat.
Yaitu menjaga stabilitas sistem keuangan.
Dengan tiga instrumen utama.
Dan kebijakan sistem pembayaran.
Memegang peran penting dalam menjaga stabilitas perekonomian Indonesia.
Sejauh ini Bank Indonesia sebagai otoritas moneter.
Telah mampu melaksanakan tugasnya dengan baik.
Dan tingkat inflasi yang terkendali.
Selain itu, Bank Indonesia juga telah menjalankan amanatnya dengan baik.
Dalam menjaga stabilitas sistem keuangan.
Dan memastikan kelancaran sistem pembayaran.
Kami mengapresiasi Bank Indonesia.
Dengan transformasi yang menjadikan perannya tetap relevan dan mutakhir.
Membuat Bank Indonesia terus berdiri.
Dan perkuat kolaborasi dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Perjuangan kita bersama dalam menghadapi dampak pandemi COVID-19.
Terhadap perekonomian nasional masih berlanjut.
Di sinilah peran Bank Indonesia sangat penting.
Moneter dan stabilitas sistem keuangan.
Dan memberikan kontribusi terbaik.
Dalam rangka menjaga pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia sebagai otoritas moneter memiliki peran.
Dan telah melalui berbagai tahapan.
Di dalam sejarah pembangunan ekonomi Indonesia.
Tantangan hari ini di dalam kondisi COVID-19.
Memberikan sebuah tantangan yang luar biasa.
Dan ini akan menjadi ajang pembelajaran.
Bagi Bank Indonesia maupun pemerintah.
Di tengah kondisi ketidakpastian akibat dampak COVID-19,
Bank Indonesia telah mengeluarkan berbagai kebijakan akomodatif.
Dan mempercepat program digitalisasi.
Yang sangat-sangat membantu pemerintah.
Dan dunia usaha dalam pemulihan ekonomi Indonesia.
Bank Indonesia juga cukup aktif dalam mendorong.
Melalui berbagai kegiatan promosi investasi.
Dan perdagangan di luar negeri.
Juga berkomitmen kuat dalam mendorong sektor pariwisata.
Di Indonesia melalui partisipasi aktif.
Dalam memberikan analisis dan rekomendasi yang kaya.
Memperluas jangkauan metode pembayaran digital.
Di daerah-daerah wisata maupun pengembangan UMKM.
Termasuk UMKM di daerah pariwisata.
Secara khusus kami mengapresiasi partisipasi BI.
Dalam burden sharing program penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional.
Saya berharap dalam kondisi ketidakpastian yang masih tinggi.
Akibat pandemi COVID-19 saat ini.
Bank Indonesia dapat terus bersinergi.
Dan berkoordinasi dengan pemerintah.
Serta menempuh berbagai langkah kebijakan.
Untuk menjaga stabilitas perekonomian.
Serta berkontribusi nyata dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Kerjasama yang baik antara Bank Indonesia.
Yang menjadi bagian penting pada pilar keuangan.
G20 dengan Kementerian Luar Negeri yang menjadi bagian penting pilar Sherpa.
Akan menjadi salah satu kunci kesuksesan presidensi Indonesia di G20.
Mari kita bekerja sama, mari kita sukseskan presidensi G20 Indonesia.
Sinergi, solidaritas, dan kerjasama menjadi kunci.
Perjalanan masih belum usai.
Bank Indonesia akan terus berkomitmen.
Guna mendorong akselerasi digital ekonomi.
Serta keuangan yang inklusif dan efisien.
Untuk mempercepat pemulihan ekonomi nasional.
Di tengah tantangan dan dinamika sektor perekonomian.
Bank Indonesia senantiasa bertransformasi.
Untuk mewujudkan visi menjadi bank sentral digital terdepan.
Berbagai upaya Bank Indonesia dalam menyediakan.
Infrastruktur sistem pembayaran yang handal.
Sangat membantu masyarakat dalam menggunakan jasa sistem pembayaran.
Yang cepat, aman, dan andal di era digital.
Karenanya, 68 tahun bukan angka yang sebentar.
Untuk terus berkomitmen menjaga dan senantiasa menavigasi ekonomi Nusantara.
Selamat ulang tahun kepada Bank Indonesia.
Selamat ulang tahun ke-68.
Ke-68. Selamat ulang tahun ke-68 kepada Bank Indonesia.
Dirgahayu ke-68 Bank Indonesia.
Selamat ulang tahun yang ke-68 kepada seluruh anggota Dewan.
Gubernur dan keluarga besar Bank Indonesia.
Selamat ulang tahun yang ke-68 untuk Bank Indonesia.
Selamat ulang tahun yang ke-68 kepada Bank Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.